Cepat hajar dia.
Kau tidak akan bisa mengalahkanku.
Kenapa aku tidak bisa bergerak?
Kenapa aku tidak bisa bergerak?
Sekarang kamu waktunya mati.
Tidak ada pendekar yang bisa mengalahkanku.
Sudah lama tidak bertemu.
Keris Kiai Setan Kober.
Aku.
Aku tidak menyangka akan melihat keris Kiai Setan Kober.
Salah satu keris legendaris yang selalu dicari semua pendekar di tanah Jawa.
Keris Kiai Setan Kober.
Bukankah pusaka itu sudah lama dimusnahkan?
Sudah lama tidak bertemu keris Kiai Setan Kober.
Aku tidak menyangka akan melihat keris Kiai Setan Kober.
Salah satu keris legendaris yang selalu dicari semua pendekar di tanah Jawa.
Keris Kiai Setan Kober.
Bukankah pusaka itu sudah lama dimusnahkan?
Tapi menggunakan keris.

Akan mengorbankan setengah umur penggunanya.
Itulah alasan mengapa keris tersebut dihancurkan.
Tidak mungkin. Ini tidak mungkin.
Usahamu akan sia-sia, Mahesa.
Karena pengguna keris Kiai Setan Kober.
Akan meminjamkan kekuatannya dari alam baka.
Dan ternyata selama ini.
Keris itu bersemayam di tubuhmu.
geris kiai setan kober
Paman, maafkan aku. Aku tidak bisa menahan diri. Tidak apa-apa, Jaka.
Aku bisa mengerti.
Yang terpenting sekarang kamu sudah sadar.
Sebenarnya ada apa dengan penyakit ini?
Kanjeng Sultan, bertahanlah.
Aku akan merogoh sukmo ke dalam tubuhmu.
Astagfirullahaladzim.
Jadi inilah penyebab penyakit Kanjeng Sultan.
Bagaimana kau menyadari keberadaan kami sini?
Padahal kami tidak mengganggu tubuhmu.
Walaupun kau sudah menyentuh pemilik tubuh ini.
Sesungguhnya Allah itu Maha Tahu apa yang terjadi di langit dan di bumi.
Dialah yang memberi aku petunjuk.
Aku tidak bisa membiarkan mereka merusak tumpukan.
dan itu segala
Alhamdulillahirobbilalamin.
Bagaimana bisa mereka baik-baik saja?
Maafkan kelancangan hamba masuk tanpa izin.
Hamba rasa Kanjeng dalam bahaya.
Terima kasih atas kepedulianmu.
Kanjeng Sunan Kudus sudah menyembuhkan saya.
Andai saja aku mengalihkan perhatian Sunan Kudus saat itu.
Tentu sekarang kau sudah mati, Trenggono.
Kalau aku adalah orang yang tersakti.
Aku sudah mengalahkan semua jawara dari Janitra.
Bahkan orang itu.
Yang kalian sebut-sebut sebagai jawara.
Kamu telah melakukan kecurangan.
Pertandingan ini tidak sah.
Beraninya kau sudah mengambil apa yang menjadi hakku.
Kaulah Adipati Gadungan.
Kau tidak mengenal aku?
Aku adalah Arya Penangsang.
Apa Janitra ingin berperang dengan Jipang?
Akui kemenangan.
Atau kubunuh perempuan itu.
Lokajaya, anakku mau dibunuh.
Tenang, tenang dulu.
Mau ke mana kau?
Cepat, Arjani.
ini pembawa laurie